Nah, kau lihat sini. Ya, alasanmu tadi apa?
Coba lihat dulu. Kenapa?
Kepada RW ini, kenapa kamu sampai melakukan penistaan agama dengan cara merobek Al-Quran dan memasukkan ke wastafel?
Ternyata dia lagi kecewa.
Kecewa, terus gara-gara nikah sama istrinya.
Kecewa, akhirnya dia merusak Al-Quran tersebut. Ya.
Pertama saya minta maaf ya.
Masyarakat Muslim yang ada di Indonesia.
Dengan tindakan saya mungkin merugikan banyak orang.
Karena saya lakukan itu dengan keadaan saya yang lagi di bawah minuman keras.
Al-Quran dan dimasukkan ke wastafel.
Pertama ya saya jual minuman keras.
Kecewa.
karena tidak ada yang yang mau darimu buat maaf
Terus.
Ya.